Aksi pencurian sepeda motor dengan menggunakan senjata api kembali terjadi di wilayah Depok.
Kepergok saat beraksi, pelaku dan polisi terlibat baku tembak.
Pelaku tewas sementara seorang anggota polisi terluka.
Baku tembak antara polisi dan pelaku pencurian kendaraan bermotor di Jalan Swadaya Cimanggis, Depok sempat menggegerkan warga sekitar.
Pokoknya ke sini kejar-kejaran gitu. Iya.
Posisinya udah berdarah dua-duanya.
Udah berdarah polisinya di bagian tangan kiri sini.
Posisi pelakunya di bagian mana yang
Itu dia memang di sini atau memang dia larinya ke sini nih pelaku ini?
Dia larinya ke sini.
Kayak depan gerbang suara buk.
Kirain saya suara apa berkali-kali pas keluar.
Ternyata dia kirain ada apa.
Sesosok mayat pria tergeletak kaku di Jalan Radar Auri, Cimanggis, Depok.
Pria itu sebelumnya terlibat dalam aksi baku tembak dengan seorang polisi.
Peristiwa itu berawal ketika seorang polisi.
Mencurigai gerak-gerik dua orang pria.
Petugas polisi yang bertugas di wilayah Cimanggis itu kemudian mengejar pelaku.
Yang ternyata malah menodongkan senjata kepadanya.
Yang bersangkutan yang mempunyai kring di wilayah sini.
Wilayah Cimanggis dan sekitarnya.
Kemudian mendapatkan atau melihat.
Satu sepeda motor dengan dua penumpang yang mencurigakan.
Kemudian yang bersangkutan mengikuti.
Berhasil membawa kabur salah satu motor milik warga.
Setelah dibawa kabur, lalu Aipda Dwi ini tambah yakin bahwa memang ini pelakunya.
Lalu dikejar satu pelaku yang lain.
Kejar-kejaran, pelaku mengeluarkan tembakan.
Mengeluarkan tembakan, terjadinya tembak-tembakan.
Anggota kita.
Kena di lengan sebelah kiri.
Dalam baku tembak itu, anggota kepolisian yang bernama Aibda Dwi Susanto.
Terluka tembak di lengan dan dilarikan ke rumah sakit.
Sementara pelaku pencurian kendaraan bermotor yang tewas terkena tembakan polisi.
Dilarikan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Sedangkan pencuri lainnya melarikan diri.
Diduga pelaku merupakan kelompok Lampung yang kerap beraksi di kawasan Depok.
Dari catatan polisi selama 2 bulan terakhir.
Di kawasan Cimanggis, Depok, sudah terjadi 20 pencurian bermotor.
Di antaranya menggunakan senjata api.
Tim Liputan Transmedia.